Ya, kita ke informasi berikutnya pemirsa, korban pencemaran nama baik melalui order fiktif aplikasi ojek online.
Julianto hari Selasa mendatangi Polres Jakarta Timur untuk memenuhi panggilan polisi.
Ya, Julianto datang untuk menjalani pemeriksaan lanjutan pasca penetapan Sugiyarti menjadi tersangka.
Saat ditemui wartawan usai pemeriksaan, Julianto mengaku menyerahkan kasus ini kepada polisi.
Julianto membenarkan bahwa pesanan makanan melalui ojek online bukanlah darinya, tapi dilakukan oleh Sugiyarti melalui akun aplikasi milik Sugiyarti.
Hal itu dilakukan berulang oleh Sugiyarti hingga tagihan order fiktif tersebut mencapai 3 juta rupiah.
Selain melalui order fiktif, Julianto juga sempat dituduh telah menghamili Sugiyarti hingga membuatnya dinonaktifkan dari pekerjaannya.
Tuduhan-tuduhan dari si Sugiyarti itu kepada Bapak.
Selain order fiktif ini apa lagi?
Saya sudah menghamili dia gitu, terus ngejahatin apa segala macam gitu deh.
Secara personal sendiri Bapak mengenal Sugiyarti?
Tidak, lewat media sosial aja.